Kembali bersama kami di CNN Indonesia Business.
Badan Pusat Statistik mencatat dari 131 juta orang angkatan kerja di Indonesia,
Sebanyak 5,34 persennya atau 7 juta orang di antaranya merupakan pengangguran terbuka.
Kepala BPS Suharyanto seperti dikutip dari detik.com menyatakan.
Angka pengangguran sebanyak 7 juta orang didominasi oleh masyarakat lulusan sekolah menengah kejuruan sebesar 11,24%.
Lulusan SMA 7,95%, lulusan diploma 3 6,02%, dan lulusan universitas 5,89%.
SMP 4,80% dan sekolah dasar sebesar 2,43%.
Jumlah penduduk usia kerja di Indonesia sebanyak 194,78 juta orang.
Juta orang merupakan angkatan kerja, sementara 63,77 juta orang bukan angkatan kerja.
Dari 131 juta orang angkatan kerja tersebut,
Juta orang bekerja sementara 7 orang merupakan pengangguran.
Badan Pusat Statistik mencatat dari 7 juta orang pengangguran terbuka di Indonesia,
Jumlah pengangguran terbanyak berada di Provinsi Banten sebesar 8,52% atau sebesar 594.600 orang.
Sementara paling rendah di Provinsi Bali sebesar 1,37% atau sebanyak 95.500 orang.
Di ibu kota Jakarta, pengangguran sebanyak

Jawa Timur 3,99%.
Dan di Jawa Tengah 4,51%.